Ini adalah kisah seorang putri.
Tapi jangan tertipu, dia tidak menunggu di sana untuk seorang pangeran yang menawan untuk menyelamatkannya.
Dia berbeda. Dia memiliki jiwa pejuang.
Dahulu kala, ratu dan raja menginginkan seorang anak.
Jadi mereka mengunjungi hutan ajaib untuk mencari unicorn ajaib.
Oh, unicorn yang agung, kami datang untuk mencari berkahmu.
Tolong berkati kami dengan bayi.
Semoga kau diberkati dengan seorang anak perempuan yang akan menerangi duniamu dengan kebahagiaan.
Unicorn mengabulkan keinginan mereka dan segera kerajaan itu mendapatkan putri mereka.
Ratu dan raja sangat gembira.
Oh sayangku, aku beri nama kau Violet.
Putri diajarkan semua keterampilan prajurit seperti pangeran.
Bagaimana membela diri.
Dan lebih banyak lagi.
Dia rutin berolahraga dan mengikuti diet yang sehat.
Keluarga raja hidup dalam damai dan harmonis.
Sampai suatu hari, seorang utusan rahasia raja membawa berita bahwa kerajaan tetangga mereka telah melanggar perjanjian damai dan hendak menyerang kerajaan mereka.

Seluruh kerajaan khawatir.
Karena mereka tidak memiliki cukup pasukan untuk bertempur.
Sang raja tidak baik-baik saja.
Putri Violet mendengar ratu berbicara kepada raja.
Kita harus mencari bantuan dari Raja Tom.
Pasukannya dapat membantu kita dan kita dapat memenangkan perang.
Aku tidak melihat ada harapan.
Tentara musuh sangat kuat.
Bahkan pasukan Raja Tom tidak bisa bantu kami.
Tapi setidaknya kita harus mencoba, Yang Mulia.
Kau benar, Ratuku.
Aku akan berangkat besok pagi.
Tapi ayah, kau tidak sehat.
Aku yang akan pergi dan membawa tentara.
Aku percaya pada putriku.
Biarkan dia yang pergi.
Dalam ketidakhadiran aku, tentara harus siap menghadapi serangan apa pun.
Aku menyerahkan tanggung jawab raja dan ratu kepadamu.
Jadi sang putri membawa pedang dan perisainya.
Duduk di atas kudanya dan berangkat untuk perjalanan.
Dalam perjalanannya, dia berhenti di sebuah desa.
Seorang penduduk desa memberitahu putri tentang hal yang sangat aneh.
Kau tidak bisa pergi ke sisi lain gunung.
Naga api hidup di gunung.
Di dalam gua.
Dia akan melahapmu ketika kau mencoba melewati guanya.
Dan tidak ada pria atau tentara pemberani yang kembali dari sana.
Aku tidak takut apa pun di dunia ini.
Aku akan menyeberangi gunung tidak peduli apa pun itu.
Naga itu telah hidup di sana selama ribuan tahun.
Tapi tidak ada yang melihatnya.
Nafas panasnya telah membakar bumi di dekat guanya.
Dan tidak ada yang tumbuh di sana.
Putri pemberani memutuskan untuk menangani naga tanpa senjata.
Naga yang mulia, aku telah membawakanmu bunga.
Maukah kau membiarkanku tinggal di guamu malam ini dan berangkat untuk perjalananku besok?
Karena aku harus menyelamatkan kerajaanku.
Kalau tidak, negara ini akan berada di tangan yang kejam.
Bye.
Naga itu menundukkan kepalanya dan mengendus bunga.
Dia begitu tersentuh oleh hadiah itu, dia tersenyum pada sang putri.
Aku adalah Fiona.
Kau sangat galak, sama seperti aku.
Kau adalah orang pertama yang pernah berbaik hati memberi aku hadiah.
Aku.
Pada malam hari, dia memberitahu naga tentang kisahnya.
Keesokan paginya, sang putri meninggalkan gua dan berjanji untuk kembali setelah 2 hari dalam perjalanan pulang.
Raja Tom yang terhormat, kerajaan kita dalam bahaya.
Kami membutuhkan pasukanmu.
Maukah kau membantu kami?
Kerajaanku akan menyerang kerajaanmu.
Juga. Sekarang kau akan menyaksikan kerajaanmu terbakar.
Raja menangkap dan mengurungnya di menara.
Aku seharusnya tidak mempercayaimu. Biarkan aku keluar.
Pada hari aku keluar, kau akan menyesali semua ini.
Raja tidak mengetahui apa yang akan dialami.
Ya, kekuatan perempuan.
Fiona menggeram pada raja dalam kemarahan dan meniup api di udara.
Raja dan pasukannya berlutut di hadapannya.
Putri mengunci Raja Tom dan memerintahkan tentara untuk mencapai kastil.
Putri terkasih, kita belum pernah bertemu dengan seorang putri pemberani sepertimu.
Kami akan melawan musuh bersamamu.
Putri Violet kembali ke istananya dengan tentara dan mereka berperang.
Jadi dia menyelamatkan kerajaan, raja, ratu, dan panglima militer.
Raja memberitahu sang putri bahwa orang-orang mereka semuanya melarikan diri.
Tetapi hanya panglima militer yang tetap tinggal untuk bertarung dan selamat.
Nah, Peter, katakanlah hadiah apa yang kau inginkan.
Itu bukan aku, tapi putri telah menyelamatkan semua kerajaan ini dan kita.
Aku kagum padanya dan mengagumi keberaniannya.
Aku ingin menikahi sang putri jika dia setuju.
Apa pendapatmu, anakku?
Tolong, Ayah, aku sangat menyukainya.
karena dia telah menepati kerajaan
saya sangat menikahi kerajaan
Tanpa takut saat berperang.
Kau mendapatkan sang putri dan separuh kerajaan.
Karena kau telah begitu berani.
Peter dan Violet menikah dan mereka hidup bahagia selamanya.
Mereka bersama-sama memerintah kerajaan.
dan mereka berdua menikahi
Nah, Fiona kembali ke guanya yang merupakan habitat alaminya dan tidak pernah menyakiti siapa pun.
Dia menumbuhkan bunga di sekitar guanya dan hidup bahagia dengan bayi naga.
dan petrage itukan tebal

kembali ke recuperati